Elsa setega itu fitnah Mas Al. Berarti benar Roy yang hamil Elsa. Atau jangan.
Tapi aku gak tahu.
Apa aku bisa masuk dan tinggal lagi di rumah ini atau tidak?
Papa terpaksa begini.
Andin, bentar, saya mau ngomong.
Mau ngapain lagi sih?
Udah Pak, jalan aja Pak kita, Pak.
Itu bahaya tau.
Saya harus bicara sama Andin, Pak.
Maaf banget jadi bikin kamu sama Al panik.
HP aku rusak 2 hari lalu.
Ini aku telepon kamu dari rumah sakit tempat aku kerja di Boston.
Kamu.
Ada foto sama Mas Al.
Waktu itu aku ketemu sama Al di Sydney.
Dan kebetulan Al itu lagi meeting dan aku lagi ada seminar.
Foto itu masih ada kok di laptop aku.
Sebentar aku kirimin ke kamu ya.
Ini kamu serius?
Gak ada alasan aku buat bohong sama kamu, Andin.
Sekarang aku kirim ya.
Kita ke rumah Elsa.
Aku bener-bener gak nyangka.
Elsa setega itu fitnah Mas Al.
Roy yang hamili Elsa.
Atau jangan-jangan bukan?
Aku udah jadi istri yang jahat, Mas, buat kamu.
Aku dengerin omongan orang.
Daripada suami aku sendiri.
Karena aku udah mau sempet.
Bisa diem gak?
Dari tadi minta maaf terus.
Harusnya saya yang minta maaf.
Karena kamu udah terlalu lama.
Nunggu bukti dari saya.
Tante, kamu takut aku pergi ninggalin kamu?
Kamu sampai menghalangi mobil.
Kamu cari bukti itu sampai ketemu.
Gak usah GR.
Jangan pernah nggak percaya lagi sama saya ya.
Saya itu orang yang gak suka dicurigain.
Kamu mau ke mana, Mas?
Ini kamu gak mau bantuin aku, Mas?
Masa istri bawa sendiri?
Tadi yang pengen pulang kan kamu.
Mas.
Mas, tunggu.
Kamu ngambek kan?
Kamu balik lagi?
Iya mah, aku balik lagi, tapi maaf ya mah, aku buru-buru. Mas Al ngambek.
Itu Mbak Andin sama Mas Al kenapa lagi?
Kok sekarang malah jadi Andin yang ngejar-ngejar Pak Bos?
Biasalah suami istri, kadang berantem, kadang akur.
Duh, Kiki jadi nggak sabar deh pengen ngejar-ngejar Mas Dul kayak Mbak Andin ngejar-ngejar Mas Al baru.
Bu, maaf ya Bu, Kiki kebanyakan gula.
Siapa yang ngejar-ngejar sih, Mas?
Orang ini kamar aku.
Bukannya kemarin udah pindah kamar?
Mas mah masih ngambek.
Kan kemarin itu kan karena aku kan marah sama Mas.
Jadinya aku tidur di sana.
Sekarang aku balik lagi ke sini.
Kasian aku ngeliat kamu.
Kamu tuh gak bisa jauh-jauh dari aku.
Gak usah GR deh.
Siapa yang GR sih emang beneran?